Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa kabar pemirsa?
Syukur. Coba berikan senyum dulu kepada istri di rumah, suami, anak, orang tua.
Ya, bagus, gitulah.
Kalau dengan senyum maka kita akan dapat ilmu yang sangat bagus.
Pemirsa pernah dengar film tentang The Jungle Book?
Ya, betul, Mowgli.
Kalau Anda belum dengar, Anda boleh tanya kepada anak Anda.
Insya Allah anak Anda sudah nonton film itu.
Di dalam film tersebut digambarkan bagaimana anak manusia.
Dipelihara oleh jaguar dan serigala.
Binatang buas yang memeliharanya.
Dan bahkan dua binatang tersebut.
Melindungi dari serangan harimau.
Ya, harimau, serigala, atau beruang.
Mereka adalah binatang buas yang hanya punya insting.
Tetapi manusia punya hati nurani.
Benar, kegelapan tidak bisa dilawan dengan kegelapan.
Kegelapan hanya bisa dilawan dengan cahaya.
Juga, kebuasan tidak bisa dilawan dengan kebuasan.
Keganasan tidak bisa dilawan dengan keganasan.
Tapi keganasan bisa dilawan dengan kasih sayang dan cinta.
Itulah yang dimiliki oleh Mowgli.
Ia mendapat warisan.
Apa warisan yang dimiliki Mowgli?
Kenapa? Ia punya warisan cinta.
Benar, karena dia adalah manusia.
Inilah perbedaan antara hewan dan manusia.
Hewan hidup dengan instingnya.
Sedangkan manusia dituntun oleh nuraninya.
Hingga apabila manusia tak mampu mewariskan yang paling mulia.
Yaitu nurani cinta dan kasih sayang.
Maka dia bisa jadi seperti harimau atau hewan tersebut.
Dan kekuatan cinta justru meruntuhkan keganasan hewan-hewan.
Yang begitu sangat berbahaya.
Inilah yang menjadi kunci yang harus diwariskan oleh manusia.
Yang kekal abadi.
Apakah yang kekal itu?
Apakah yang diwariskan?
Pertanyaannya adalah, apa yang selama ini kita wariskan?
Harta, tanah, rumah, mobil.
Ya, itu tidak akan pernah kita pertahankan.
Karena yang kekal adalah warisan dari Tuhan.
Apakah warisan dari Tuhan?
Di dalam jiwa manusia.
Apakah yang ditiupkan dalam jiwa manusia?
Ruh yang suci.
Ruh itulah yang diwariskan dari generasi ke generasi.
Dari anak cucu.
Dari mulai Adam hingga nanti.
Manusia selesai di ketika hari kiamat.
Maka warisan yang sejati, yang abadi adalah hati nurani manusia.
Yang kekal adalah jiwa manusia yang memiliki nur ilahi.
Itulah yang harus diwariskan.
Mengapa sifat Allah Al-Warits?
Dan Dialah yang Maha Mewariskan.
Mengapa? Sifat Allah Al-Baqi.
Karena Al-Baqi lah yang maha menjaga.
Oleh karena itu, agar manusia ini senantiasa sejahtera.
Agar manusia senantiasa damai.
Maka manusia harus mewariskan sifat-sifat indahnya.
Karena di luar dari itu sirna binasa.
Kegelapan akan dikalahkan.
Tetapi cinta akan bercahaya.
Inilah kunci yang harus kita fahami.
Bahwa Allah Al-Warits adalah senantiasa ingin menurunkan kebaikan.
Dan kebaikan-kebaikan yang paling mulia adalah hati nurani manusia.
Sudahkah Anda mewariskan ini kepada anak Anda?
Apa yang Anda wariskan?
Apakah yang kita berikan kepada lingkungan kita?
Apa yang kita turunkan.
Karena itu semua adalah bukanlah yang sejati dan abadi.
Yang kekal adalah sesuatu yang tidak akan pernah mati.
Apakah yang tak pernah mati?
Dialah Allah Al-Baqi yang Maha Abadi.
Dialah Allah Al-Baqi.
Yang tak akan pernah mati.
Itulah sifat-sifat yang muncul dalam percikan-percikan cahaya pada jiwa manusia.
Yang senantiasa dipuji sepanjang masa.
Manusia tidak pernah memuji harta dan kekayaan serta indahnya wajah manusia.
Tetapi manusia akan senantiasa memuji tentang keagungan hati nurani manusia.
Bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Menghidupkan dan mampu mewariskan keagungan sifat-sifat nurani manusia.
Mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Agar sifat-sifat agung ini bisa hidup di dalam jiwa kita.
Allahumma ya Allah ya Warits.
Yang Maha Mewariskan.
Allahumma ya Allah ya Baqi.
Yang Maha Abadi.
Abadikanlah sifat mulia.
Dalam diri kami.
Allahumma ya Allah ya Baki.
Abadikanlah sifat cinta.
Kasih sayang di dalam jiwa.
Dan turunkanlah sifat ini.
Kepada lingkungan hamba.
Kepada anak-anak kami.
Kepada keluarga kami.
Hingga ketika nanti kami mati.
Kami dikenang bukan karena harta permata kami.
Tetapi karena kami mewarisi sifat kasih sayang dan cinta.
Yang terwaris dalam diri kami.
Jadikanlah orang-orang mengenal kami.
Bukan karena kekuasaan kami.
Tapi karena cinta yang mampu kami wariskan.
Allahumma ya Allah.
Kami mohon padamu.
Agar kami mampu melaksanakan amanah.
Sebagai rahmat bagi semesta alam.
Allahumma ya Allah.
Sesungguhnya kami tiada.
Kami hanyalah tercipta.
Dari setetes air yang hina.
Yang Kau tiupkan di dalam jiwa.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Wariskanlah kemuliaan ini.
Hiasilah wajah kami.
Hiasilah tangan kami.
Dengan sifat-sifat agung.
Ke dalam dada.
Amin ya rabbal alamin.